PT Dirgantara Indonesia meluncurkan pesawat tanpa awak di hanggar PTDI, Bandung, Jawa Barat pada Senin siang 30 Desember.
Pesawat dengan nama Black Eagle ini merupakan jenis medium altitude long endurance.
Pesawat tanpa awak dengan panjang 8,65 meter dan bentangan sayap mencapai 16 meter itu diklaim dapat terbang 30 jam nonstop.
Di ketinggian 3.000 hingga 5.000 meter yang dilengkapi kemampuan terbang dan mendarat secara otomatis.
Selain melakukan pengintaian, pesawat ini bisa digunakan untuk mengawasi kawasan perairan dan dipersenjatai untuk kebutuhan militer.
Pengembangan Black Eagle telah dilakukan sejak 2015, bekerjasama dengan Kementerian Pertahanan.
Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi, Lembaga Penerbangan dan Antariksa, PT Line Industri, dan PT DI.
Untuk dunia pertahanan itu kita sudah mengalihkan kepada pesawat terbang tanpa awak.
Jadi di sini kita juga nggak, Indonesia juga nggak mau ketinggalan.
Karena di Indonesia mempunyai banyak institusi yang mempunyai capability dalam rangka membuat suatu pesawat terbang tanpa awak ini menjadi suatu yang sangat bisa dipakai deterrent effect untuk negara-negara yang lain.
Contohnya dipakai untuk kombatan dan juga untuk surveillance, monitoring di sekitar negara kita.
Saat ini 50% komponen Black Eagle berasal dari industri Indonesia.
Persen lainnya berasal dari luar negeri. Pada 2024 ditargetkan seluruh komponen pesawat tanpa awak ini sudah diproduksi di Indonesia.
Pada tahun 2020 BPPT itu menganggarkan 81 miliar anggarannya.
Dan kemudian itu nanti akan menjadikan prototipe PM2 kita sebut itu, prototipe yang kedua yang terbang.
Jadi ini kalau ini kan pesawat ini engine-nya belum ada nih. Ya.
Karena ini adalah airframe yang dipakai untuk pengujian, untuk melihat kesesuaian daripada standar-standar yang harus dipenuhi ya.
Sehingga nanti pada saat kita membangun PM2 dan PM3, prototipe model 2 dan prototipe model 3.
Itu kita betul-betul sudah punya seluruh persyaratan-persyaratan compliance.

Pesawat tanpa awak ini targetkan bisa melakukan penerbangan perdana pada 2020 dan siap dipasarkan pada 2022.
TNI Angkatan Udara dipastikan akan menjadi pengguna pertama Black Eagle sebelum dipasarkan ke luar negeri.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.